Setelah Presiden Jokowi menanggapi sang menantu Bobby Nasution yang bergabung ke Partai Gerindra usai tak lagi jadi kader PDI Perjuangan.
Di sela-sela kunjungannya ke lokasi banjir bandang di Agam, Sumatera Barat, Jokowi merespons keputusan Bobby yang masuk Partai Gerindra dan berniat maju pemilihan gubernur Sumatera Utara.
Kata Jokowi, sebagai orang tua, ia hanya bisa mendoakan.
Wali Kota Medan Bobby Nasution mengaku sudah minta izin ke sang mertua Presiden Jokowi sebelum resmi bergabung dengan Partai Gerindra.
Saat ditanya apakah seluruh keluarga Jokowi juga akan gabung ke Gerindra mengikuti dirinya, Bobby menjawab dengan berkelakar, anaknya masih kecil.
Sementara soal pencalonannya di pemilihan Gubernur Sumatera Utara, Bobby menyerahkan keputusannya kepada Partai Gerindra.
Senin kemarin, Bobby langsung mendaftarkan diri sebagai calon gubernur usai resmi jadi kader Gerindra.
Politisi PDI Perjuangan Andreas Hugo Pareira angkat bicara usai Bobby Nasution kini beralih menjadi kader Partai Gerindra dan langsung mendaftar jadi calon gubernur Sumatera Utara.
Andreas bilang ia tak ingin ikut campur dan sudah melupakan.
Menurutnya untuk Pilgub Sumatera Utara, PDIP punya calon sendiri yang kini tengah dalam penjaringan.
Urusan mereka itu, nggak campur kita soal itu.
Enggak, saya nggak campur soal itu urusan dia lah.
Tapi kalau misalnya PDI udah ada calon? Enggak ada.
Nggak ada urusan dengan Bobi, kita punya calon sendiri.
Siapa Bang yang udah kuat di Sumatera?
Ada beberapa yang sedang melakukan proses, memang ikut proses pencarian, termasuk gubernur incumbent. Sudah nggak mau tahu menahu soal.
Kita udah lupa, udah lupa, udah lupa.
Partai Gerindra menyambut baik bergabungnya Bobby Nasution sebagai kadernya.
Soal niat Bobby maju sebagai calon gubernur Sumatera Utara dari Partai Gerindra.
Akan diputuskan langsung oleh Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Ini merupakan kehormatan karena kita tahu Mas Bobby adalah anak muda yang berprestasi.
Dan sangat menonjol selama ini.
Nah, selanjutnya apakah beliau ingin menjadi calon gubernur dari Partai Gerindra untuk Sumatera Utara?
Beliau bisa mendaftar di DPD Sumatera Utara.
Lalu DPD mengajukan kepada DPP untuk dikaji.
Dan pada akhirnya Pak Prabowo lah selaku Ketua Umum dan Ketua Dewan Pembina yang akan memutuskan.
Siapa calon gubernur dari Sumatera Utara dari Partai Gerindra.